Kamu nyenangin saya. Ayo masuk. Enggak, Om, saya nggak mau. Saya takut. Kamu jangan bikin malu saya ya. Saya ini masih cukup sabar. Ayo cepat masuk. Enggak, saya nggak mau. Saya takut. Jadi kamu ingin dipaksa?
Nggak mau. Nggak mau, Om. Saya takut. Ayo ikut masuk. 20.000. Harus kembaliin. Makasih, Pak. Makasih banyak. Lihat. Sekarang kita mulai akan senang nih. Lihat, belanja Bapak banyak. Dan besok Bapak akan bawa ibu ke rumah sakit untuk